Bukan hanya pasar saham, aset kripto, minyak mentah hingga emas turut berguguran.
Setidaknya 10 aset kripto dengan kapitalisasi pasar utama rontok hingga puluhan persen dalam semalam.
Bitcoin, aset digital kripto utama, merosot hingga ke level harga 30 ribuan dolar Amerika.
Harga Bitcoin bahkan turun hampir 55% dari harga tertinggi sepanjang masa di November tahun lalu.
Menurut data terbaru Glassnode, sebanyak 40% pemegangnya sekarang mengalami kerugian yang belum direalisasikan dalam investasi mereka.
Penurunan juga terjadi pada harga minyak dunia.
Pada perdagangan Senin, minyak jenis Brent sempat turun 5,7% ke posisi 105,94 dolar Amerika per barel.
Sedangkan jenis WTI turun 6,1% ke level 103,09 dolar Amerika per barel.
Penurunan harga minyak disebabkan meningkatnya risiko resesi global.
Dan efek dari penguncian wilayah di Cina yang berdampak pada importir utama.
Sementara itu, tekanan juga terjadi pada harga emas internasional yang turun 0,15% menjadi 1.855 dolar Amerika per troy ounce.
Sentimen penguatan dolar Amerika menekan harga komoditas seperti emas dan minyak.
Hal ini imbas dari kebijakan kenaikan suku bunga acuan yang dilakukan oleh beberapa bank sentral dunia, terutama The Federal Reserve.